Anda kembali di CNN Indonesia News Report.
Kereta api Argo Parahyangan Priority hari ini mulai beroperasi.
Rute kereta ini adalah Bandung Gambir dan dengan tarif 200.000 sekali jalan.
Penumpang bisa mendapatkan sejumlah fasilitas.
Ya, sepintas suasananya mirip dengan pesawat udara kelas bisnis.
Kereta yang berangkat dari Stasiun Gambir menuju kota Bandung sebanyak dua kali sehari ini.
Juga dilengkapi dengan minibar.
Di minibar penumpang bisa bersantai dengan menikmati minuman dan juga cemilan secara cuma-cuma.
Toiletnya pun dijamin nyaman dan juga bersih.
Dan hingga saat ini ada 5 kota tujuan yang memiliki gerbong kereta premium.
Kota tujuan itu adalah Semarang, Yogyakarta, Solo, Surabaya, dan juga Bandung.
Dan untuk mengetahui bagaimana beroperasinya kereta Argo Parahyangan Priority,
Kita tersambung lewat telepon dengan Direktur Utama PT Kereta Api Pariwisata, Bapak Toto Suryono.
Selamat siang, Pak Toto.
Selamat siang, Mas Renhat.
Baik, Pak Toto, mungkin bisa diceritakan, Pak.
Tadi seperti apa ini hari pertama beroperasinya kereta Argo Parahyangan Priority ya Pak?
Iya, jadi saya bisa jelaskan atau saya sampaikan bahwa.
Alhamdulillah pemberangkatan dari pagi dari Bandung jam 5 tepat berangkat.
Ada satu gerbong kelas priority yang kita gandengkan ke kereta api Argo Parahyangan reguler.
Nah, baik Pak Toto, apa yang kemudian membuat PT KAI dalam hal ini mungkin kereta api pariwisata
Akhirnya membuat kelas priority kereta api ini untuk tujuan ke Bandung.
Apakah karena memang demandnya cukup tinggi secara bisnis atau seperti apa pertimbangannya, Pak?
Kita melihat ada potensi angkutan penumpang kereta api jalur Bandung-Jakarta PP yang sangat tinggi.
Yang kedua, ini melengkapi beberapa program kereta api grup yang sudah diluncurkan sebelum-sebelumnya.
Seperti beberapa waktu yang lalu sudah meluncurkan kereta api yang rangkaian khusus, maksud saya rangkaian baru.
Yang dari Inka.
Nah, yang ini priority ini melengkapi program-program itu.
Jadi kami menyediakan layanan yang berbeda dengan yang saat ini sudah ada.
Jadi memberikan pilihan kepada pengguna jasa kereta api khususnya Argo Parahyangan.
Untuk menikmati layanan yang lebih dibandingkan yang sudah ada sebelumnya.
Baik Pak, dengar-dengar hari pertama sudah full tadi Pak seatnya.
Betul, Mas. Jadi ini untuk bulan Maret ini hampir dikata sudah full.
Ya, ada beberapa memang yang masih keterisiannya itu masih 90%.
Tapi hampir sebagian besar bulan Maret ini sudah full dari semua perjalanan itu.
Toto, mungkin banyak masyarakat juga yang belum tahu ya mengenai fasilitasnya apa saja Pak.
Apa saja sih Pak fasilitas dari kereta api Argo Parahyangan Priority ini?
Dan kemudian harganya berapa, terus jadwal keberangkatan itu setiap hari apa aja, Pak?
Jadi saya sampaikan dulu bahwa jadwal ini setiap hari.
Jadi tidak hari apa saja, tapi ini setiap hari untuk yang Argo Parahyangan ini.
Setiap hari dari Bandung jam 5 dan jam 14.
Sedangkan dari Jakarta atau dari Gambir itu jam 8.45 dan jam 8.
Jadi ada dua kali PP.
Nah, sedangkan fasilitasnya ini isinya hanya 28 seat.
Jadi satu gerbong itu hanya diisi 28 penumpang.
Terus ada minibar di mana.
Para penumpang bisa juga berinteraksi dengan penumpang yang lain di minibar itu.
Sambil santai, sambil menikmati teh atau kopi yang ada di situ.
Terus di samping itu juga kita menyediakan toilet yang representatif.
Yang cukup nyaman bagi para penumpang.
Ya, ada WiFi juga ya Pak, ada WiFi, ada video on demand.
Terima kasih, Pak Toto.
Ya, kita tentu berharap.
Ini menjadi alternatif baru bagi masyarakat yang ingin berpergian Jakarta-Bandung.
Dengan menggunakan kereta api priority yang sudah disediakan.
Terima kasih Pak Toto Suryono, Direktur Utama PT Kereta Api Pariwisata.